Ya, Anda masih menyaksikan CNN Indonesia After 10.
Dan setelah dilanda kabut asap di pagi hari,
Kota Palembang, Sumatera Selatan dikepung kabut asap Minggu malam.
Ya, kabut asap ini membuat mata pedih dan juga tenggorokan terasa kering.
Kabut asap yang menyelimuti kota Palembang sudah terjadi beberapa hari terakhir.
Intensitas kabut asap kadang cukup tebal dan membuat kualitas udara semakin buruk.
Warga pun harus tetap menggunakan masker agar tidak terserang infeksi saluran pernafasan.
Ketebalan kabut asap jelas terlihat di bawah lampu jalan.
Angin yang cukup kencang dan udara dingin juga dirasakan oleh orang yang beraktivitas di luar rumah.
Seorang warga mengaku merasakan matanya menjadi perih dan tenggorokan terasa kering saat melintas di jalanan.
Ia berharap pemerintah segera menanggulangi kebakaran hutan dan lahan.
Yang terjadi di sejumlah kabupaten di Sumatera Selatan.
kalau malam ini mata perih

Malam juga kerasa kabut asapnya.
Sudah dirasakan sejak kapan mulai beralih ke malam ini?
Beberapa hari ini.
Saya kira memang kalau malam ini udah aktivitasnya udah bagus ya.
Karena kabut asapnya udah nggak ada lagi.
Ternyata malam juga kita terpapar kabut asap.
Kepada pemerintah harap diantisipasi karhutlanya.
Dan dampak kabut asapnya agar tidak mengganggu kesehatan masyarakat Sumsel.
Kabut asap yang melanda Kota Palembang diperkirakan berasal dari kebakaran hutan dan lahan.
Atau Karhutla yang terjadi di Kabupaten Ogan Ilir dan Ogan Komering Ilir.
Arah angin dari selatan dan tenggara membuat asap dan partikelnya.
Menuju kota Palembang dan sekitarnya seperti Banyuasin.
Upaya pemadaman terus dilakukan oleh Satgas Penanggulangan Karhutla Sumatera Selatan.
Namun kebakaran di lahan gambut memang benar-benar sulit.
Dipadamkan.
Sejauh ini pemerintah melalui Dinas Pendidikan Provinsi Sumatera Selatan dan Kota Palembang.
Telah memundurkan jam masuk sekolah untuk siswa sekolah dasar, SMP, SMA negeri, dan swasta.
Setiap sekolah diimbau agar siswa masuk pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Bila kondisi memburuk, bisa saja siswa dipulangkan lebih awal hingga diliburkan. Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.